Peranan perempuan di dalam sebuah negara akan sangat menentukan kemajuan dari negara tersebut.
Banyak perempuan yang harus melakukan kegiatan ekonomi.
Dan ini tidak selalu identik dengan karir di luar rumah.
Bahkan yang masih ada di dalam rumah juga tetap menjaga dan memelihara ekonomi mereka.
Mereka-mereka ini adalah bagian dari UMKM yang banyak sekali di Indonesia.
Perempuan UMKM Syariah Indonesia.